Dahulu kala, makhluk-makhluk di bawah tanah ingin menguasai bumi, tetapi.
Satu-satunya hal yang menghentikan mereka adalah bulan, karena cahaya.
sang putri berkuda lebih cepat dari prajuritnya dan tiba di tempat suara itu berasal
Tidak, tidak sampai kita temukan bayi petani.
Kau ini makhluk macam apa? Aku bilang turunkan bayinya.
Monster itu pergi saat bulan muncul.
Apa makhluk-makhluk ini bisa terluka oleh cahaya bulan?
Yang mulia, kau baik.
Ya, jangan khawatir. Ini anakmu.
Terima kasih banyak, Putri. Tapi bagaimana bisa bayiku sampai di sini?
Sangat aneh. Seseorang menculik anak itu, tapi sekarang sudah tidak apa-apa.
Tuan Putri, Anda telah menatap bulan sejak Anda kembali malam ini.
Ya, aku tidak pernah menyadari betapa kuatnya bulan.
Cukup kuat untuk mengusir kegelapan dan makhluk-makhluk kegelapan.
Dan itulah mengapa bulan lebih kuat dari matahari.
Di langit, bulan mendengar itu dan merasa lebih penting dan kuat daripada yang pernah dia rasakan sebelumnya.
Akhirnya, seseorang telah mengenali kekuatanku lebih kuat dari matahari.
Lupa tempat kita di dunia begitu?
Cemburu bahwa seseorang akhirnya mengenaliku?
Tentu saja.
Mengenalimu yang bergantung pada cahayaku.
Tanpaku, kau hanyalah benda yang tidak berdaya.
Kau harus berterima kasih padaku atas cahaya yang kuberikan.
Tapi lihat dirimu, kau tidak tahu berterima kasih.
Cukup menyombongnya matahari. Kau tahu, mulai sekarang aku menolak untuk mengambil cahayamu.
Aku tidak akan disebut tidak berdaya oleh siapa pun.
Dan sejak hari itu, bulan berhenti mengambil cahaya dari matahari.
Dan dunia diselimuti.
Di kegelapan.
Ketika orang-orang di bawah tanah melihat ini, mereka merayakannya.
Pemimpin mereka ingin memastikan bahwa bulan tidak pernah kembali di langit dengan cahayanya.
Kita yang bisa terbang akan pergi dan menangkap bulan.
Membawanya ke dunia kita sehingga sinar matahari tidak akan pernah bisa mencapai bulan lagi.
bumi akan menjadi milik kita
Bumi akan menjadi milik kita.
Bumi akan menjadi milik kita.
Bumi akan menjadi milik kita.
Bumi akan menjadi milik kita.
Monster terbang ke bulan dan menangkapnya.
Membawa bulan ke dunia bawah tanah.
Kalian akan menyesali ini.
Beraninya kalian menyesali.
Bagaimana? Kau tidak lagi memiliki cahaya kuatmu.
Monster yakin bahwa tidak ada yang bisa menghentikan mereka.
Keluar ratusan untuk menyerang manusia di bumi.
Di langit, bumi memanggil matahari.
Monster menyakiti manusiaku saat kau terbenam dan meninggalkan langit.
Jangan khawatir, aku cukup terang untuk menerangi seluruh bumi.
Aku akan datang sedikit lebih dekat denganmu dan tidak terbenam sama sekali.
Maka, matahari berhenti terbenam dan tetap di langit selama 24 jam dalam sehari.
Monster berhenti menyerang.
Tetapi masalah lain muncul untuk bumi dan manusia.
Makhluk nokturnal hampir kelaparan karena mereka tidak bisa berburu saat matahari terbit.
Dan hewan lain serta manusia tidak bisa tidur di siang hari.
Air di sumur dan sungai mulai mengering.
Kumohon, lihatlah malapetaka di bumi yang terjadi karena kehadiranmu yang terus-menerus di langit.
Kita harus mendapatkan bulan kembali.
Dalam kesombonganku, aku sungguh lupa bahwa kecilnya dan kelembutan bulan sangat penting.
Untuk menjaga keseimbangan yang sehat dari semua kehidupan di.

Agar cahayaku bisa sampai ke bulan lagi.
Matahari mulai terbenam lagi, dan monster kembali di malam tanpa bulan.
Di planet bumi, semua orang bingung.
Hanya Putri Lana yang tampaknya tahu apa yang sedang terjadi.
Monster-monster ini hanya bisa dihentikan oleh cahaya bulan.
Jika tidak, mereka akan terus datang setiap malam.
Hanya karena aku telah mengizinkanmu untuk pergi dari istana.
Itu tidak berarti bahwa kau dapat ikut campur dalam urusan kerajaan.
Ini bukan masalah bagi putri.
Kita perlu menyiapkan tentara untuk melawan monster.
Ayah tidak lihat?
Monster mulai bisa menyerang karena bulan telah hilang.
Kita harus menemukan bulan.
Itulah satu-satunya cara menghentikan iblis.
Pergi ke kamarmu, Lana.
Jika mereka tidak mengerti, aku akan menemukan bulan sendiri.
Putri Lana pergi menuju senja.
Ke tempat di hutan tempat dia melihat monster itu menghilang malam itu ketika dia menyelamatkan bayi petani.
Dia ada di sini ketika dia menghilang.
Sekarang di mana?
Ke mana dia pergi?
Hanya ada satu cara untuk mencari tahu.
Aku akan tetap di sini sampai kegelapan turun.
Dan melihat dari mana monster-monster itu keluar.
Itu tidak akan membantu Putri Lana.
Aku seorang penyihir dan sepertimu, aku tahu bahwa bulan ditangkap oleh iblis.
Tapi sebagai manusia kau membutuhkan sihir dan banyak keberanian untuk sampai ke bulan.
Iblis itu menyakiti rakyatku.
Sebagai putri mereka, adalah tugasku untuk melindungi mereka.
Dan untuk itu, aku akan lakukan apa pun.
Dan aku juga.
Kita harus membawa cahayaku ke bulan.
Ini salahku juga bahwa bumi menderita seperti ini.
Iblis akan segera keluar.
Kita tidak punya waktu.
Mendekatlah ke sini sekarang.
Siapa di sini?
Matahari.
Lepaskan bulan, atau cahayaku akan menghancurkan kalian semua.
Kau pikir cahayamu bisa menyerang kami?
Kenapa? Kenapa tidak?
Ketika kau mendekat, kau tidak menjadi apa-apa selain bola api.
Lihatlah di sekitarmu, kami monster hidup dikelilingi oleh api.
Baru dapat menyakiti kami.
Jadi kembalilah dan lupakan bulan.
Kalian sangat takut kepada kami.
Karena jika tidak, kau pasti beritahu di mana sembunyikan bulan.
Dua manusia malang.
Dan matahari yang tidak memiliki kuasa atasmu di negerimu.
Dan kau masih ragu menunjukkan di mana bulan?
Dan kau ingin menguasai bumi?
Ketakutan seperti itu?
Beraninya kau memanggil kami seperti itu?
Ayo, bahkan jika kami membawamu ke bulan, kau tidak akan bisa melakukan apa-apa.
Ikut dengan kami.
Penjaga gerbang yang bodoh tidak menyadari bahwa sinar matahari yang panas dan berapi-api akan berubah menjadi cahaya.
Saat bulan yang sejuk menyerapnya.
Dan cahaya itu akan menghancurkan iblis.
Saat sang putri dan matahari akan mencapai bulan.
Dekati bulan.
Terima kasih, Putri Lana.
Kau menyelamatkanku dan juga bumi.
Kau jatuh dalam masalah ini karena kesombonganku. Aku sangat menyesal.
Tidak, aku juga sombong dan juga angkuh. Aku lupa tempat dan tugasku di dunia ini. Ini kesalahanku. Dan kau benar, Lana. Seandainya aku mendengarkanmu.
Orang-orang kita tidak akan terlalu menderita.
Ya, bulan mengambil tempatnya di langit dengan senang hati menerima cahaya matahari.
Dan semua orang menyadari bahwa setiap orang, setiap makhluk memiliki tujuannya sendiri di dunia.
Tak seorang pun, pria atau wanita, matahari atau bulan, lebih baik atau lebih buruk dari yang lain.
Dan kita semua bertanggung jawab untuk menjaga satu sama lain.
Ngomong-ngomong, Bulan sangat jatuh cinta pada putri pemberani Lana.
Sehingga dia melamar dan menunggu sampai dia akhirnya mengatakan ya.
Mereka menikah dan sejak hari itu, iblis berhenti datang ke bumi.
Bahkan pada hari bulan baru, ketika bulan tidak ada di langit, karena mereka takut pada istrinya, Putri Lana.